Khianatin kamu. Oh ya, Glenn, sekarang kamu mau nggak jadi pacar aku? Kalau kamu nggak suka sama aku nggak apa.
Punya mata nggak sih?
Lihat-lihat kalau jalan.
Ngelihat gue kayak ngelihat hantu.
Aduh ya Allah.
Mudah-mudahan Opi bisa bantu gue.
Duh, mana sih Opi?
Lo kenapa?
Lo inget ya.
Lo bilang kalau lo udah gak cinta sama dia.
Dan bilang kalau lo udah punya cowok lain.
Iya, gue tahu.
Bagus deh kalau udah tahu.
Belagu banget sih lu.
Apa lu mentang-mentang ada cowok?
Tahu nggak sih?
Aku tuh udah punya pacar yang baru.
Aku udah gak sayang lagi sama kamu.
Pacar aku yang sekarang lebih kaya.
Pokoknya semuanya daripada kamu.
Udah jadian sama dia?
Makanya menurut aku sekarang mendingan kita putus aja.
Soalnya selama ini aku cuma mainin perasaan kamu.
Maafin aku kalau aku terpaksa bohongin kamu.
Aku minta maaf karena aku bohongin perasaan aku sendiri.
Aku terpaksa ngelakuin ini semua.
Karena ini semua demi keselamatannya.
Ada di mana sekarang?
Aku kangen banget sama Nya.
Coba Konya ada di sini.
Keadaannya sekarang kayak gimana ya?
Ayo dong, duduk.
Glenn, kamu ngapain sih ngeliatin dia terus?
Kamu inget dong, dia tuh udah ngianatin kamu.
Sekarang kamu mau nggak jadi pacar aku?
Kalau kamu gak suka sama aku gak apa-apa kok.
Aku rela nunggu sampai kamu cinta sama aku.
Opi kenapa nggak masuk ya?
Apa dia sakit?
Gue jadi tambah khawatir sama Opi.
Terus caranya gimana ya gue pinjam duit sama Opi?
Gue gak mungkin main ke rumahnya.
Yang ada ntar Tante Merry marah lagi.
Aduh, gimana ya?
Mana gue mesti bayar rumah sakit lagi.
Dari tadi aku merhatiin kamu kok suntuk terus sih?
Kamu ada masalah apa sih?
Siapa tahu gue bisa bantuin lo.
Gue lagi mikirin bokap.
Gue di rumah sakit.
Yaudah deh, lo tenang aja.
Emang lu butuh biaya berapa?
Lagian gue bisa nyari duit sendiri.
Kenapa sih lo selalu nolak gue?
Gue gak bakal nyerah.
Eh, aku anterin kamu pulang ya.
Ya gimana sih?
Aku kan pengen ketemu papi kamu.
Duh, Glenn, kok kamu tahu ya?
Laura tuh di rumah sekarang udah kayak putri aja kelakuannya.
Mami aku aja berani disuruh-suruh.
Kebangetan banget kan?
Kalau aku sama Mami nggak nurutin kemauan dia,
Ya ampun, Glenn.
Kalau kamu nggak percaya,
Kamu ke rumah aku aja sekarang.
Ibunya dia aja diusir dari rumah.
Cuma aku sama Mami nggak bisa berbuat apa-apa lagi.
Glenn, Glenn, kita langsung ke rumah aja yuk.
Aduh, kepala aku pusing banget nih.
Ya udah itu nanti aja, ya.
Aduh, di mana aja.
yang penting ada toiletnya

hi baby kenapa era
Kenapa, Era? Mami.
Aku udah berhasil dapetin Glenn loh.
Dan sekarang aku mau bawa dia ke rumah.
Oke dong kalau gitu.
Ah, Mami emang udah tahu kalau kamu emang anak yang hebat.
Mami tolong bikin Laura kayak Putri ya di rumah.
Kasih aja dia baju yang bagus biar Glenn tuh gak curiga.
Terus dia percaya deh sama aku.
Mami ngerti kok, ya.
Tapi aku harus bersih-bersih rumah.
Aduh, udah deh, nggak usah banyak tanya kamu.
Ganti baju aja yang cepet.
Glenn, masuk yuk.
Glenn, duduk yuk. Laura, ini makanan kamu ya.
Eh, itu Laura.
Dia selalu aja kayak gitu di rumah.
Mami disuruh-suruh kayak pelayannya aja.
Udah gitu, hobinya tuh shopping, ngambur-ngamburin uang papi.
Aduh Glenn, terima kasih ya udah antar Era pulang.
Ya, sama-sama, Tante.
Era, ganti baju sayang yuk.
Aku ganti baju dulu ya, sekalian minum obat dulu.